Saudara, di media sosial beredar gambar Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep akan maju di Pilkada Jakarta.
Mendatang bersama keponakan Prabowo Subianto, Budi Satrio Djiwandono.
Menanggapi wacana itu, PSI menyatakan masih menunggu sikap Kaesang dan arahan dari partai politik anggota Koalisi Indonesia Maju.
Wakil Ketua Umum PSI Andi Budiman menilai beredarnya nama Kaesang sebagai salah satu kandidat calon wakil gubernur Jakarta.
Merupakan bentuk aspirasi publik.
Namun Adi menegaskan hingga kini Kaesang masih fokus mempersiapkan kader-kader di daerah untuk memenangkan pilkada mendatang.
Bagi kami ini adalah bentuk harapan dan kerinduan masyarakat agar lahir pemimpin muda.
Yang bisa memperbaiki keadaan di kota, kabupaten, dan provinsi. PSI masih menunggu sikap keputusan Mas Kaesang Pangarep terkait masalah ini. Kemudian yang
Kedua, sikap politik PSI juga akan melihat kesepakatan dan arahan dari partai-partai senior di Koalisi Indonesia Maju atau KIM.